Mengira mimpi jadi istri dokter menjadi kenyataan, malah berujung petaka.
Inilah nasib yang dialami Mawar, wanita asal Kebon Bohok, Kenali Asam, Kota Jambi.
Berawal dari pertemuan di salah satu aplikasi jodoh,
Ia menikah siri dengan Ahnaf Arafif yang mengaku dokter bedah syaraf lulusan New York.
Namun semua ternyata palsu.
Dokter lulusan luar negeri hanyalah bualan.
Yang lebih parah, ternyata suaminya ini adalah perempuan tulen.
Mirisnya lagi, semua kebohongan itu terbongkar setelah mahligai rumah tangga itu terbina selama 10 bulan.
Mawar mengaku tak pernah menaruh curiga pada sang suami.
Meski selama itu pula ia belum pernah melihat langsung alat kelamin suaminya itu.
Sang suami juga mengaku memiliki kelainan hormon.
Sehingga terjadi benjolan di bagian dada.
Yang sebenarnya adalah payudara.
Kecurigaan itu justru muncul dari ibu kandung Mawar.
Setelah 5 bulan menikah siri, keluarga menuntut pernikahan resmi.
Namun sang suami malah membawa korban kabur ke Lahat, Sumatera Selatan.
Dan membawa uang Rp67 juta.
Ya memang bentuknya kayak laki-laki sih.
Karena dia pun bisa dibilang pelecehan agama ya juga.
Karena juga dia sering di musola Baitul Muttaqin, musola sebelah.
Ke situ Iya, ini kemarin juga.
Pernah jadi imam juga.
Jumatan di Masjid Al Mukarramah juga.
Jumatan orang pun tahu, sekampung orang tahu kalau dia Jumatan.
Saat ini kasusnya sudah masuk dalam persidangan di Pengadilan Negeri Jambi.
Ia terjerat kasus penipuan gelar perguruan tinggi.
Dan Mawar menjadi saksi dalam kasus ini.
Di pengadilan terungkap sang suami gadungan itu bernama asli Erayani.
Perantau asal Lahat, Sumatera Selatan.
Sementara karena malu, korban mengalami trauma berat, bahkan jatuh sakit.
Dan hingga kini berada di bawah pengawasan psikiater.